Ayah, ayah jangan ngomong kayak gitu dong ya.
Alia nggak apa-apa kok.
Lagian Alia juga.
Maaf, Bu, saya belum ada duitnya.
Macam mana pula kau?
Dari kemarin kau bilang tidak ada duit, tidak ada duit.
Ya, mudah-mudahan minggu depan ya, Bu.
Kalau hari ini kau tidak bayar kontrakannya,
Kau angkat barang-barang kau, kau keluar dari rumah kontrakan.
Kau mengerti, Bambang?
Susah kali.
Yang sabar ya.
sudah susah bagi aku
Iya.
tidak nanti bertindak
Yang pasti.
Yang.
Jauh lebih murah dari rumah ini.
Nanti kalau ibu datang terus nyariin kita gimana?
Alia, ayah kan sudah bilang sama kamu.
Ibumu saja sudah tidak ingat sama kita.
Sudah, cepat beresin barang-barangmu.
Fotonya ada yang ketinggalan.
Nanti kalau ibu pulang, Alia mau ibu bawain apa?
Baju baru, boneka, atau
Alia mau sepeda baru ya.
Alia nggak mau semuanya.
Ibu jangan tinggalin Alia.
Dong. Iya, ya.
Ibu nggak boleh pergi. Ibu nggak boleh tinggalin Alia.
Ibu di mana?
Lia kangen sama ibu.
Ayah, aku bawa makanan nih.
Kebetulan udah lapar nih.
Tidak seperti ini.
Kamu pasti tidak perlu jualan koran.
Lagian Alia juga.
Pengen nyari duit biar bisa bantu ayah.
Ayah jangan sedih kayak gitu dong.
Lezat sekali masakan kamu ini.
Pandai memasak sekali kau ini.
Tak percuma saya milih kau.
Boleh tak abang carikan kita pembantu untuk urus rumah
Karena mungkin Ranti akan sibuk untuk ngurusin butik, Bang.
Emang itu sudah terpikirkan oleh Abang.
Nanti kalau kamu mengurus rumah ini terus, bisa-bisa tangan kau ini tak halus lagi nanti dibuatnya.
Ya. Makan.
Aku ganggu nggak sih, Mbak?
Ya enggak dong, Al.
Nih, ada oleh-oleh buat kamu dan bapak kamu.
Kalau aku seperti Mbak Mawar,
Aku pasti akan membahagiakan ayah.
Bisa beliin ayah pakaian bagus, makan enak.
Pokoknya semuanya aku beliin buat ayah.
Mbak Mawar, aku pengen deh kayak Mbak Mawar.
Gimana sih Mbak caranya biar bisa jadi TKW kayak Mbak Mawar?
Oh, jadi kamu berminat juga jadi TKW?
Tunggu sebentar ya.
Ini Al, alamat penyaluran TKW-nya.
Kalau kamu berminat, kamu datang aja ke alamat itu.
Alia pengen kayak Mbak Mawar pergi ke Malaysia jadi TKW.
Biar bisa sukses kayak Mbak Mawar.
Aku diterima bekerja, Mas.
Kamu kerja di perusahaan apa?
Perusahaannya sih aku ndak tahu, Mas.
Karena aku ndak kerja di sini.
Tapi di Malaysia.
Tidak semua TKW itu berhasil.
Tapi kan belum dicoba.
Alia tuh pengen banget.
Ayah nggak perlu cari uang lagi.
Ayah tidak mau kehilangan kamu.
Ayah kehilangan ibumu saja.
Masa kamu tega sih?
Ninggalin ayah sendirian di sini.
Alia tuh pasti nanti bakal pulang lagi ke sini.
Gak kayak ibu.
Main pergi begitu aja.
Terus nggak kembali lagi ke sini.
Terus nanti kalau misalnya Alia sampai sana,
Alia pasti berdoa kok.
Ayah cuma bisa berdoa buat kamu.
Jadi boleh ya?
Doa ayah menyertaimu, Nak.
Ayah baik banget.
Alia senang sekali ya.
Jadi nanti sebelum
Berangkat ke Malaysia.
Nanti Bapak ajar sedikit.
Bagaimana cakap Malaysia yang baik?
Jadi jangan pusing nanti kalau di sana.
Orang berkata apa itu berarti sama dengan apa di Indonesia.
Seperti kata-kata kalau kita putar itu di sana jadi pusing.
Jadi jangan bingung kalau kita putar-putar.
Berarti sama dengan pusing-pusing.
Kamu hati-hati di sana ya. Kalau ada apa-apa,
Telepon rumah Mbak Mawar. Ayah juga baik-baik.
Nanti Alia kalau udah sampai sana,
Alia pasti kabarin ayah. Alia ya. Alia pergi dulu ya.
Aku
Aku
ayah juga baik baik ya

Aku

Sampai jumpa.